Dibangun dengan nuansa minimalis dan dinamis.
Memaksimalkan fungsi yang ada di tengah terbatasnya ruang.
Serta mengakomodir kebutuhan komunitas startup yang sedang berkembang.
Inilah konsep co-working space atau ruang kerja bersama.
Wilayah di mana anak muda yang ingin mengembangkan potensi bisnis di dunia maya berkumpul.
Menuangkan ide untuk diwujudkan menjadi perusahaan berbasis IT.
Dengan segala kekhasan dan pasarnya.
Ide kreatif membutuhkan ruang eksplorasi yang mumpuni.
Demi menunjang produktivitas.
Co-working space menyediakan ruangan yang terintegrasi.
Dalam satu gedung dengan harga terjangkau.

Selain bekerja, co-working space juga menjadi wadah para founder startup.
Saling berbagi informasi dan pengalaman.
Itu adalah salah satu yang kita lihat untuk beberapa tahun ke depan sih.
Karena di situ kenapa penting?
Karena unsur komunitasnya tadi itu.
Bisa kolaborasi, exchange idea, dan lain sebagainya.
Tapi sebenarnya coworking space ini berguna juga untuk
Orang-orang yang bikin perusahaan sendiri atau kerja sendiri.
Misalnya freelancer atau misalnya agen-agen penjualan.
Di mana mereka perlu akses untuk hal-hal yang lengkap.
Seperti printer, internet, dan alamat alamat resmi untuk domisili perusahaan dan.
Dan mereka bisa menggunakan fasilitas seperti ini.
Co-working space. Back in the early 2000s, so it was a
Bekerja sama dengan

EV Hive Coworking Space juga membantu anak muda.
Untuk mengembangkan bisnis startup mereka dengan beragam konsultasi.
Dari EF5 sendiri itu dengan co-working space seperti ini.
Apakah akan ada assisting gitu?
Atau ada konsultasi yang akan diberikan kepada startup muda.
Untuk bisa dibilang lebih meng-expand startup mereka? Ya, ada.
Untuk izin lah, kayak buat izin berdagang atau import ekspor.
Yang keduanya untuk akuntansi ya. Kita punya satu partner, dia.
Khususnya untuk buat software akuntansi ya.
Jadi bisa kasih gratis untuk startup.
Juga untuk HR, kalau cari kayak orang tenaga pegawai.
Gitu. Ya.
Bisa yang gratis untuk startup.
jadi masing masing dari sisi kita kita bisa berikan
Dari sisi kita udah.

Co-working space kini menjadi alternatif suasana baru.
Para pekerja startup yang efisien serta nyaman dalam mewujudkan mimpi mereka.
Bekerja pun bisa lupa waktu.
Ruli Kurniawan, Jakarta.